Wacana pertemuan Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri mengemuka.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra menyebut pertemuan bukan hal mustahil.
Mengingat hubungan Prabowo dan Mega sangat baik.
Wacana pertemuan Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri mengemuka.
Ketua DPP PDIP Puan Maharani menanggapi rencana pertemuan kedua tokoh tersebut.
Dengan jawaban singkat, insya Allah.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto juga beri sinyal rencana Prabowo bertemu Megawati.
Hasto menyebut pertemuan mungkin terjadi.
Tapi prinsip PDIP tetap kokoh untuk memperjuangkan wong cilik.
Pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo sangat dimungkinkan.
Tetapi prinsip-prinsip dari PDI Perjuangan untuk terus memperjuangkan nilai-nilai demokrasi.
Kemudian perintah konstitusi dan agar tidak terjadi abuse of power.
Penyalahgunakan kekuasaan yang menggunakan sumber daya negara, aparatur negara.
Tetap kokoh berdiri pada legasinya.
Sebagai pejuang demokrasi, pembela wong cilik.
Dan kemudian menempatkan seluruh eksistensinya bagi kepentingan rakyat, bangsa, dan negara.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman menilai
Wacana pertemuan antara Prabowo dengan Megawati bukan hal mustahil.
Habibur Rahman menyebut hubungan Prabowo dan Mega sangat baik.
Menurut saya bukanlah hal yang mustahil.
Ya, beliau berdua bertemu dalam waktu dekat.
Hubungan keduanya sangat amat baik ya.
Yang punya rekam jejak persahabatan dan pertemanan yang amat panjang ya.
Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega. Ya.
Bahkan ketika kami berkontestasi misalnya dengan Ibu Mega 2004.
2014, 2019.
Ya, 2024 juga Pak Prabowo.
Terus mewanti-wanti kepada kader Gerindra.
Agar jangan menyampaikan serangan apa pun terhadap pribadi Ibu Mega.
Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya menyebut,
Prabowo dan Megawati punya sejarah panjang.
Mengajak PDIP masuk menjadi keuntungan bagi koalisi Prabowo.
Nah, dari Pak Prabowo dan Ibu Mega ini paling dalam ya.
Kalau kita bandingkan dengan partai partai lain seperti PKS, PKB.
Yang mungkin juga dianggap bisa diajak masuk begitu.
Kita tahu pernah berpasangan capres cawapres di 2019.
Lalu kemudian juga hubungan sebagai sesama elit politik atau bangsawan politik sekian lama.
Dan kalau bicara secara kuantitatif pun.
Pdi Perjuangan ini angkanya sangat besar, sangat signifikan.
Kalau bisa masuk dalam koalisinya Pak Prabowo.
Prabowo Subianto sepertinya tengah mempersiapkan koalisi besar.
Untuk menyongsong pemerintahannya pada Oktober mendatang.
Jumat pekan lalu, Prabowo juga berkunjung ke Nasdem Tower.
Bertemu dengan sang Ketua Umum Surya Paloh.
Prabowo mengaku selalu menawari dan mengajak Surya Paloh untuk bergabung ke koalisi pemerintah.
Posisi Nasdem saat ini masih berada di koalisi pendukung Anies Muhaimin.
Namun Partai Nasdem masih membuka peluang bergabung dengan Prabowo Subianto. Tim Liputan Kompas.